Muhammad Dafa, bocah kelas 4 sekolah dasar asal desa Pambusuang, Kecamatan Balanipa,
Wali Mandar tidak bisa berjalan tegak. Sulung dari empat bersaudara ini berjalan pincang lantaran kaki
Kirinya terluka akibat serangan anjing pada Minggu siang. Saat diserang, Dava mengaku sempat melawan.
Namun anjing terus menggigit kakinya. Ya. Ya. Ya. Ya. Ya. Selain Dava, anjing juga menyerang orang dewasa. Ini dialami
Wahyu yang berusia 50 tahun. Paha kiri ayah tiga anak ini.

Memberi makan kambing di kebun Minggu malam. Wahyu mengaku berhasil meloloskan diri setelah
Berhasil memukul anjing yang menyerangnya menggunakan parang. Menurut Wahyu, ada 5 warga
Di sekitar tempat tinggalnya yang terluka akibat gigitan anjing liar ini. Pika di anu kebun, di kandang kambing kasih minum.
Kambing, sengaja saya balik di anu diserang mah tidak sangka-sangkai. Bapak tidak sempat melawan atau bagaimana? Tidak.
Sempat lari kak, lepas itu gigitannya lari kak, dikejar kak lagi. Wahyu mengaku setelah serangan
Anjing yang diduga gila tersebut, warga menjadi cemas. Apalagi anjing yang telah menyerang warga.
Hingga saat ini masih berkeliaran. Gigitan anjing memang sebaiknya tidak diabaikan begitu saja.
Terlebih jika hewan yang menyerang tidak diketahui asal-usulnya, karena hal ini bisa.
Meningkatkan resiko munculnya penyakit rabies.
alasan penyakit rabies dan kekalahan kekalahan yang terjadi oleh penyakit rabies dan kesehatan
melalui penyakit rabies yang terlihat tersebut dalam hal yang menyebut menyebut kesehatan imbonis

Rabies juga dikenal dengan istilah penyakit anjing gila.
Karena anjing merupakan salah satu hewan yang bisa menularkan virus penyebab penyakit ini.
Anjing yang terinfeksi rabies mempunyai sejumlah ciri.
Mulai dari gelisah dan agresif, air liur berlebih hingga menyerang dan menggigit apa saja yang ada di sekitar.
Penyakit rabies sendiri tergolong sangat berbahaya dan beresiko menyebabkan kematian.
Sehingga perlu segera mendapatkan penanganan yang tepat jika terkena gigitan anjing yang diduga terinfeksi rabies. Tim Liputan CNN Indonesia.